Berikutnya Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Saudara, menyebut Tiongkok dukung Palestina jadi anggota penuh PBB.
Menlu menyatakan baik Indonesia maupun Tiongkok bisa menghasilkan jalan untuk wujudkan two-state solution atau solusi dua negara.
Hal ini disampaikan Menlu Retno Marsudi dalam pertemuan bersama dengan Menteri Luar Negeri Tiongkok Wang Yi di kantor Kemenlu Jakarta hari ini.
Menlu Retno sebut RRT dan Indonesia mendukung penuh masuknya Palestina sebagai anggota penuh PBB dan mengakhiri konflik Israel-Palestina.
Bagi pihak-pihak terkait. Yang kedua, deeskalasi.
Dan kita juga bicara termasuk dengan RRT untuk masing-masing menggunakan pengaruhnya agar tidak terjadi eskalasi.
Karena eskalasi tidak akan membawa.
Dan jangan pernah lupa bahwa root causes instabilitas di kawasan Timur Tengah adalah isu Palestina.
Oleh karena itu penting bagi dunia untuk segera menyelesaikan masalah Palestina secara adil berdasarkan two state solution.
Dan tadi dari Menteri Luar Negeri Wang Yi juga mengatakan bahwa RRT dan dalam hal ini Indonesia juga akan mendukung.
Penuh keanggotaan Palestina di PBB.
Menteri Luar Negeri Tiongkok dan Indonesia menyerukan gencatan senjata abadi di Gaza.
Menlu Tiongkok Wang Yi menyalahkan Amerika Serikat karena menunda resolusi gencatan senjata di PBB.
AS memveto sejumlah usulan resolusi Dewan Keamanan karena mereka tidak mengaitkan gencatan senjata secara langsung dengan pembebasan.
Sandera Israel atau mengutuk serangan Hamas yang memicu perang.
安理会终于第一次通过了要求加沙立即停火的2728号决议。
在国际道义的对立面，选择了弃权。但是呢，美方却声称这一决议没有约束力。
大跌眼镜，再次暴露了美国的霸权心态。国际法在美国眼里似乎只是想用就用，不想用则弃之的。 Militer Israel, Saudara.
Mengancam akan membalas serangan Iran, sementara para pemimpin
Dunia termasuk Presiden Jokowi meminta semua pihak.
Pihak menahan diri dan mengedepankan upaya.
Diplomasi. Militer Israel bakal merespon serangan yang dilakukan Iran.
Kepala Staf Umum Pasukan Pertahanan Israel, Letnan Jenderal Herzi Halevi mengatakan,
Israel masih mempertimbangkan langkah-langkahnya.
Tetapi ia memastikan akan membalas serangan rudal dan pesawat tak berawak Iran.
הזה של כל כך הרבה טילים, טילי שיוט,.
כטב"מים לשטח מדינת ישראל.
Di Teheran, Iran, ratusan orang berkumpul di pusat kota mendukung serangan terhadap Israel.
Dekat bekas kedutaan besar Israel yang kini dimiliki Palestina.
Pemimpin dunia termasuk Presiden Joko Widodo.
Meminta semua pihak menahan diri dan berpesan.
Agar upaya diplomasi terus dilakukan.
Yaitu tolong terus lakukan upaya diplomatik.
Agar pihak-pihak terkait menahan diri.
Dan dapat dihindari terjadinya.
Karena eskalasi tidak akan membawa manfaat bagi siapa pun.
Jadi sekarang masing-masing pihak, teman-teman.
Maka dampaknya seperti apa terhadap masing-masing negara.
Imbas memanasnya situasi di Timur Tengah.
Tentu kita melihat terjadi lonjakan harga minyak.
Akibat serangan Israel ke kedutaan Iran di Damaskus.
Dan juga terhadap retaliasi yang dilakukan oleh Iran.
Iran meluncurkan ratusan drone dan rudal balistik ke wilayah Israel.
Dalam serangan itu, Iran meluncurkan 170 pesawat nirawak,
Salah satu sistem persenjataan yang digunakan Iran adalah
Drone ini diklaim sulit dideteksi radar dengan kecepatan 185 km per jam.
Dan memiliki jangkauan 2.500 km.
Israel mengandalkan sejumlah sistem pertahanan udara.
Salah satunya Iron Dome atau kubah besi.
Iron Dome diklaim mampu mendeteksi dan menghancurkan rudal jarak dekat.
Sistem pertahanan udara ini efektif digunakan pada siang dan malam.
Semua pihak harus bisa menahan diri agar eskalasi di Timur Tengah tidak meningkat.
Upaya perundingan harus dibuka agar perang tidak meluas dan berdampak pada dunia.